Benang layangan yang menjuntai di jalan sangat membahayakan para pengendara, terutama pengguna sepeda motor.
Beberapa kasus pengguna sepeda motor yang terjerat benang layangan pun marak ditemui beberapa waktu ini.
Salah satu yang terbaru adalah seorang balita berusia 2 tahun di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Pada Senin sore 16 Oktober 2023, korban tersayat benang layangan putus saat menumpangi motor yang dikendarai ibunya.
Korban mengalami luka parah di bagian wajah, hidung, serta leher hingga mendapatkan perawatan medis.
Untuk meminimalisir cedera, menurut praktisi keselamatan dari Safety Defensive Consultant Indonesia.
Sony Susmana, pengendara kendaraan roda 2 diimbau selalu menggunakan perlengkapan berkendara lengkap.
Sony juga mengingatkan tidak hanya pengemudi yang dilengkapi perlengkapan berkendara.
Melainkan penumpang pun harus menggunakan perlengkapan yang sama.
Agar jika terjadi kecelakaan atau terkena benang menjuntai dapat meminimalisir cedera.
Posisi penumpang pun harus diperhatikan dengan baik-baik.
Anak-anak harus tetap duduk di belakang atau di kursi penumpang.
Benang layangan ini berpotensi membahayakan nyawa.
Karena benang layangan yang digunakan sering kali merupakan benang gelasan yang terbuat dari benang nilon.
Yang sudah dicampur dengan pecahan kaca dan cat khusus dengan tujuan agar dapat mengalahkan lawan.
Layangan itu buat mutusin lawan.
Buat putusin lawan. Biasanya tandingnya sama siapa sih?
Macam-macam, sama bisa sama bapak-bapak, kakak-kakak.
Nah, biar menang.
Kamu gimana caranya?
Gelasannya harus kayak gimana?
Nggak takut gitu kena ke orang?
Gak takut kena ke orang.
Nggak ada, udah di atas kayak gini.
Musim kemarau seperti saat ini memang banyak dimanfaatkan oleh anak-anak dan juga orang dewasa untuk bermain layangan.
Namun bagi yang bermain layangan sebaiknya dilakukan permainan layangan ini di lapangan terbuka.
Agar benang layangan.
Yang putus itu dapat lebih terkontrol dan tidak mengenai orang lain.
Nah, bagi pengendara kendaraan khususnya yang beroda dua,
Ini memang harus lebih memperhatikan daerah sekitarnya dan safety riding.
Agar terhindar dari juntaian benang layangan yang terputus.
Mita Handayani, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.